Hak angket KPK di samping revisi Undang-Undang KPK yang juga berproses di DPR sudah kadung dianggap sebagai upaya pelemahan terhadap KPK.
Presiden Joko Widodo menyatakan ingin KPK tetap kuat dan tidak boleh KPK lemah.
Namun di saat bersamaan, Presiden juga mengaku tidak bisa berbuat banyak sebab angket adalah ranah legislatif.
Panitia khusus angket KPK sudah mulai melaksanakan tugasnya.
Sesuai Undang-Undang MD3, hasil penyelidikan pansus tersebut nantinya akan menghasilkan rekomendasi yang disampaikan kepada Presiden.
Namun menjadi pertanyaan, apa sebenarnya ujung dari angket KPK ini?
KPK sendiri bukanlah lembaga langsung yang berada di bawah presiden.
Presiden tak bisa langsung memerintah KPK sebab secara institusi KPK berada dalam sistem kehakiman Indonesia.
Presiden Jokowi sendiri menyatakan tak ingin ada pelemahan terhadap KPK.
Tetapi di sisi lain, presiden tak bisa berbuat banyak sebab
Masalah angket adalah domain legislatif.
Angket KPK ini wilayahnya DPR sekali lagi.
KPK harus kuat dan upaya pemberantasan korupsi juga tidak boleh mengendor.
Jangan ada pikiran-pikiran melemahkan KPK.
Enggak boleh.
Karena sekali lagi negara kita Indonesia masih memerlukan.
Upaya luar biasa dalam mengatasi korupsi.
Menghadapi guliran angket dari DPR, KPK pun tak tinggal diam.
KPK melakukan kajian dengan sejumlah pakar hukum untuk menyikapi hak angket.
Meski demikian, KPK menyatakan tetap menghormati keputusan DPR.
Kita akan mengikuti semua kalau aturan itu sesuai dengan perundang-undangan yang berlaku.
Jadi tidak usah terlalu dipermasalahkan.
Tapi mungkin ya mudah-mudahan ya tidak jadi.
Itu harapan kita.
Karena ini akan memakan tenaga dan pikiran.
Sehingga bisa juga menghambat.
Paling tidak mengurangi waktu kita untuk bekerja.
Mengerjakan tugas-tugas utama kita.
Itu harapan.
Sementara DPR berulang kali menegaskan tidak ada yang salah dengan hak angket yang ditujukan kepada KPK. Belum sih, belum.
Meskipun sudah menjadi perbincangan umum.
Pansus angket KPK dinilai cacat hukum sebab tak diisi oleh seluruh perwakilan fraksi di DPR.
Kalau sebuah institusi atau lembaga itu diperiksa oleh DPR.
Di seluruh dunia itu biasa itu.
Ini yang namanya demokrasi ya begitu.
Kalau nggak mau ada demokrasi, bubarkan saja DPR.
Tugas DPR itu memang mengawasi.
Dan semua harus mau diawasi.
Jadi kalau misalnya ada seperti itu kan seperti ketakutan dong.
Nggak boleh ada seperti itu.
Di sisi lain, upaya DPR ini sudah dianggap sebagai pelemahan terhadap KPK.
Di samping revisi.
Undang-Undang KPK yang juga berproses di parlemen.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo mengaku tidak ingin KPK lemah.
Apakah jawaban Presiden Jokowi ketika ditanya tentang bergulirnya hak angket DPR kepada KPK itu berarti tidak setuju?
Dengan angket terhadap KPK atau justru sebaliknya?
Mengingat selama ini anggota pansus sering berdalih proses angket tidak akan melemahkan KPK.
Sementara itu sejumlah pakar hukum tata negara menganalisis bahwa angket terhadap KPK.
Adalah salah substansi dan prosedur perundangan.
Kita akan membahas tentang hal ini di studio sudah hadir.
Hendri Satrio, akademisi ilmu politik Universitas Paramadina.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Julius Ibrani yang berasal dari koalisi tolak hak angket KPK.
Terima kasih sudah hadir.
Saya akan mulai terlebih dahulu kita dengarkan lagi ya pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Tentang tidak ingin KPK lemah dan tetap ingin KPK kuat.
Dalam semua langkah, dalam setiap pembuatan keputusan, jangan ada pikiran-pikiran melemahkan.
KPK nggak boleh.
Ya kalau memang ada yang harus diperbaiki, ya diperbaiki.
Kalau memang harus ada yang dibenahi, ya dibenahi.
Tapi bahwa kita memerlukan KPK yang kuat.
Bahwa kita memerlukan upaya.
Pemberantasan korupsi yang tidak boleh mengendor.
Karena sekali lagi negara kita Indonesia masih memerlukan.
Upaya luar biasa dalam mengatasi korupsi, dalam pemberantasan korupsi, masih memerlukan.
Apakah pansus angket yang sedang berjalan di DPR itu akan melemahkan KPK?
Atau itu justru akan menjadi alat koreksi kalau menurut Bapak?
Ini kan prosesnya di parlemen, Pak.
Apakah Bapak nanti akan berdialog dengan ketua umum partai, Pak, untuk membahas lanjut soal ini?
Angket KPK ini wilayahnya DPR, sekali lagi.
Apakah jawaban ini sebenarnya sudah didengarkan oleh ketua KPK?
Karena sebelumnya kami akan munculkan pernyataan dari Ketua KPK yang kami kutip dari laman detik.com.
Yang meminta justru kepada presiden untuk turun tangan terkait dengan angket terhadap KPK ini.
Berikut ini kita akan coba cuplikan.
Baik, grafik pernyataan infografik dari Ketua KPK.
Polemik hak angket KPK.
KPK kan nggak harus lapor ke presiden, tapi presiden pasti mengamatilah.
Mudah-mudahan Presiden mengambil sikap.
Ini kami kutip dari laman.

Com.
Tapi ini kemudian dijawab juga oleh.
Anggota pansus yang berasal dari fraksi PDI Perjuangan.
Itu kan pinginnya Agus Raharjo, Presiden bantu KPK.
Kalau bersih ngapain risih, kalau jujur ngapain takut.
Hadapin saja, angket ini bukan ngapa-ngapain kok.
Agus Raharjo lebay aja minta bantuan presiden segala.
Bang Indri, bagaimana sikap presiden tadi menurut Anda?
Pernyataan yang sudah cukup tegas atau masih tataran normatif atau bagaimana?
Ya, memang ini kesekian kali ya, Mas Indra.
Kita melihat bagaimana sikap presiden.
Pada saat KPK terguncang.
Kalau mari kita ingat.
Pada awal-awal beliau.
Ada beberapa gesekan.
Terkait dengan isu KPK.
Bahkan sempat ada demonstrasi.
Waktu itu di KPK bahkan.
Salah satu menteri.
Jokowi waktu itu mengatakan bahwa.
Yang demo di KPK, yang membela.
KPK adalah orang orang tidak jelas.
Kalau waktu itu kita ingat.
Dan waktu itu.
Presiden juga tidak bereaksi apa apa.
Pak Agus Raharjo mengatakan.
Presiden bersikap ya itu sikap presiden.
Artinya menyerahkan itu ke ranah DPR gitu ya.
Sudah terjawab ya.
Permintaan atau pertanyaan dari Pak.
Untuk kali ini jawaban presiden adalah itu ranah DPR.
Nah, sekarang kan kita mesti lihat lagi.
Di DPR ini isinya siapa?
Di DPR ini kan isinya partai politik gitu ya.
Kecil sekali kemungkinannya.
Bila kita tidak menghubungkan.
Pernyataan Presiden ranah DPR tadi dengan.
Atau citra-citra yang mengkaitkan ini.
Dengan keputusan politik gitu ya.
Saat ini merasa tersandra.
Karena hampir semua partai politik berada di
Yang berada di DPR.
Itu mengatakan atau.
Cenderung setuju terhadap.
Hak angket KPK.
Ada hanya tiga, Mas Indra, yang.
Masih belum mengatakan itu.
PKS, tapi ada PKB dan biasanya.
Di tengah adalah Demokrat.
Nah, apakah ini
Suatu sinyal bagi Pak Jokowi.
Kepada rakyat bahwa.
Memang untuk urusan politik.
Dia tidak sepenuhnya bisa.
Saya salah. Tapi ini adalah.
Kesekian kalinya Pak Jokowi.
Dalam soal KPK.
Dalam soal KPK ini abu-abunya ya.
Jadi ini yang sebaiknya.
Kalau dalam hal lain kelihatan sudah cukup.
Tapi yang soal KPK ini memang.
Bayangkan saja Mas Indra.
Harusnya kan beliau dengan mudah mengatakan.
Kalau ada yang mau melaporkan KPK, saya gebuk.
Tapi ini tidak mengatakan itu.
Sebetulnya sama, ini merongrong.
Yang saat ini Karena isu pemberantasan korupsi juga menjadi bagian penting.
Tidak kalah soal kebinekaan.
Dan itu ada di nawacita beliau juga.
Makanya pada saat itu bisa.
Gebuk dan tendang, sekarang itu.
Kan padahal waktu itu juga bisa.
Gebuk tendang, oh itu ranah TNI.
Kepolisian gitu. Saya sudah mengarahkan.
Tapi yang sekarang, wah ini ranah DPR.
Nah, dan kita sekali lagi bisa lihat gitu ya.
Di DPR itu isinya.
Adalah partai politik.
Partai politik yang kebanyakan juga merupakan pendukung pemerintah ya?
jadi apakah ini ada kaitannya dengan dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Mudah-mudahan kita salah.
Tapi sekali lagi ini adalah sekian kali.
Presiden bersikap abu-abu.
Dari hal-hal yang terkait dengan KPK.
Oke, ini kan dari sudut pandang politiknya.
Saya ingin dari sudut pandang tentang KPK-nya sendiri.
Dari sisi hukum begitu ya Mas Julius.
Tapi kalau majelis melihat judul kita hari ini.
Sengaja kita tulis seperti itu Pak Jokowi begitu ya.
Saya tidak ingin KPK lemah.
Ini pernyataan dari Presiden Joko Widodo.
Yang tadi kita sudah dengarkan bersama.
Kan orang menjadi menanggap.
Tapi begitu masuk pertanyaan wartawan tadi soal.
Pak, bagaimana soal angket itu ranah DPR.
Secara peraturan perundangan memang itu ranah DPR.
Tapi menurut Anda sudah cukup memuaskan tidak?
Pernyataan dari presiden memang porsinya ya hanya di sini.
Nggak bisa dia ngomong soal DPR dan lain sebagainya.
Sebagai koalisi penolak angket terhadap KPK.
Menurut Anda seperti apa?
Ya, memang secara fungsional kerja-kerja KPK itu.
Tidak di bawah presiden.
Tetapi jangan lupa secara administrasi ini tetap di bawah presiden.
Siapa yang meng SK kan pimpinan KPK?
Dan terlebih lagi dalam komitmen di bidang hukum dan HAM-nya.
salah satu yang diperlukan adalah
Agenda besarnya adalah.
Kenapa diagendakan seperti itu?
Karena kita tahu penghambat pembangunan ekonomi.
Yang ditengarai oleh Jokowi.
Dalam 2 tahun terakhir salah satunya adalah faktor korupsi.
Di kementerian. Kementerian di bawah siapa?
Di bawah eksekutif, di bawah Presiden Joko Widodo.
Jadi ketika dia menyatakan.
Tetapi kemudian ada yang mengganggu KPK.
Tapi dia lemparkan lagi, ya silakan.
Itu DPR yang mengintervensi.
Ini seperti apa ya istilahnya?
Melemparkan bola panas.
Yang sebetulnya bisa dia siram.
Kepanasan itu dan kemudian jadi adem.
Kenapa? Lagi-lagi tadi secara politik.
Ya memang betul ada keterkaitan.
Dan secara hukum ya Presiden Joko Widodo.
Harusnya menjadi pelindung pertama.
Kalau boleh kita bandingkan di pemerintahan.
SBY, segala sesuatu yang terjadi.
Bahkan ketika itu.
SBY juga dihadapkan.
Pada posisi besannya misalnya.
Yang ketika itu diusut KPK.
Dia pasang badan dalam arti tidak boleh.
Paling nggak pernyataan di depan begitu ya.
Dan dia memastikan tidak ada yang mengganggu.
Nah, ini berbeda sekali.
Yang ada di depan itu bukan.
Badan dari presiden.
Tapi pernyataan saja.
Pernyataan, pernyataan, pernyataan. Padahal yang dibutuhkan adalah.
Kebijakan Presiden Joko Widodo.
Untuk dengan tegas menyatakan sikap kepada DPR.
Iya, secara fungsional.
Bukan di bawah saya, tetapi secara
Administrasi dan tugas-tugas pemberantasan.
Korupsi itu bagian dari agenda kerja saya.
Selaku pemegang kekuasaan.
Jadi menurut Anda tidak cukup pernyataan saya tidak ingin KPK lemah ini.
Dalam konteks KPK sekarang kalau tidak kita lihat.
Kan tidak hanya soal angket ya.
Ini tidak hanya soal angket.
Tapi kemudian revisi undang-undang KPK ini.
Belum mati loh, masih ada.
Masih hidup dan masih hidup, masih bergulir.
kalau kita bandingkan misalnya dengan hal yang lain
Masih ada soal kasus Novel Baswedan yang sampai sekarang juga.
Sudah lebih dari 60 hari.
Lebih dari 60 hari. Dan misalnya saya kasih contoh.
Hal yang lain misalnya. Dalam hal seteknis.
Bahkan Jokowi, Presiden Joko Widodo itu.
Amnesti pajak, RUU-nya dimuluskan.
Oh, jadi bisa sebenarnya?
Bukan itu ranah legislatif ya.
Betul itu ranah legislatif.
Tapi bayangkan untuk persoalan seteknis itu.
Dia berani turun tangan, pasang badan.
Kenapa yang sekarang enggak gitu ya?
Kenapa kita kaitkan dengan amnesti pajak?
Kerja-kerja KPK itu menyelamatkan.
Keuangan negara yang didapatkan oleh pajak.
Yang kemudian menjadi.
APBN, anggaran negara yang digunakan oleh.
Seluruh lembaga negara.
Dan ini kan inline artinya. Tapi kenapa dia berpikir secara parsial?
Dia menyelamatkan pajak.
Tapi di satu sisi pemberantasan korupsi.
Yang didapatkan anggaran dari pajak itu.
Tidak dia sikapi.
Nah ini apa ya, disparitas sikap ini.
Menurut saya juga tadi saya sepakat.
Bahwa ini sepertinya pertimbangan politik.
Bukan pertimbangan hukum.
Apalagi agenda pemberantasan korupsi.
Yang sekarang pada titik nadir.
Karena berbagai macam serangan secara institusional.
Terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Sedang berlangsung dan belum selesai.
Walaupun itu sudah tim khusus ya yang dibentuk ya.
Untuk membongkar kasus Novel Baswedan.
Tetap tim khusus, tapi jika dia tidak.
Melibatkan publik, jika dia tidak terbuka.
Juga kemudian tidak ada akun.
Maksudnya istana tidak bersuara ketika ada.
Desakan pembentukan tim independen.
Pencari fakta begitu ya? Betul sekali ya.
Kalau memang istana tadi tidak ingin melemahkan KPK.
Penyelidikan terhadap kasus.
Novel Baswedan juga dibentuk.
Oleh dia langsung SK kan tim pencari fakta.
Yang melibatkan publik.
Oke, tapi ini menarik kalau memang pertimbangan politik.
Jadi ukurannya begitu ya.
Tidak kurang tegas, dinilai kurang tegas.
Presiden soal bergulirnya hak angket ini.
Ataupun berbagai permasalahan yang.
Mendera KPK sekarang misalnya.
Ada ancaman revisi undang-undang KPK.
Tapi kita sudah dengar tadi pernyataan presiden.
Kalau memang harus ada yang diperbaiki.
Ya diperbaiki. Apakah ini indikasi?
Bahwa revisi itu akan bergulir kembali.
Sebenarnya kalau perbaikan kan pasti kan.
Dari peraturan perundangan ya, Mas Julius.
Tapi ada juga pernyataan begini.
Kalau misalnya pertimbangan politik.
Begitu, Bang Hendri. Bukankah hak angket ini justru
Kalau apa namanya dulu sempat populer istilah.
Ngeri-ngeri sedap buat ya kan buat.
Presiden ini kan bisa.
Mengarah ke dia backfire, ada yang mengatakan seperti
Kita ulas lebih lanjut ya.
Setelah jeda, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Jika tadi kita sampai pada soal pertimbangan politik.
Yang lebih mengemuka dari pernyataan Presiden.
Ini pernyataan menarik tadi.
Jawaban dari Bang Henry.
Kenapa dalam soal KPK ini Presiden Jokowi
Tidak memilih yang ingin menghancurkan KPK.
Atau melemahkan KPK akan saya gebuk.
Gitu ya, tidak ada kata-kata itu begitu ya.
Asik tuh. Gebuk, tendang gitu.
Nah ini kan sekarang.
Itu ranah DPR. DPR, ranah DPR. gitu kan?
Walaupun peraturan perundangannya begitu kan memang kan.
Istilahnya normatif. Bisa lah, presiden kan.
Bagi-bagi kursi menteri aja beliau bisa.
Bicara dengan pimpinan partai politik gitu ya.
Ini untuk urusan ini.
Kenapa tidak bisa?
Bicara dengan partai.
Apalagi ini soal yang cukup worth it ya.
Artinya agenda pemberantasan korupsi di Indonesia.
Jadi maksud saya begini, Mas Indra.
Kan ini udah terjadi ya.
Saya sih saya setuju aja.
Ya teman-teman KPK ya dihadapi aja.
Sekalian juga kan ini membuktikan.
Bahwa memang KPK berada di track yang benar.
Sikap presiden pagi ini di luar dugaan juga.
Artinya kalau memang dari awal.
Kan kita tahu bahwa Presiden Jokowi.
Anti korupsi gitu ya.
Harusnya beliau bisa tegas misalnya.
Para ketua ketua pimpinan partai politik.
Keinginan partai politik kan ada di dia.
Nah, itu tuh buat saya lebih.
Buat masyarakat untuk mendengarkan itu.
Nah ini makanya saya.
Tadi saya katakan, Mas Indra.
Ini terlalu banyak hal.
Menjadi pertanyaan publik.
Terkait setiap ada isu KPK.
Presiden agak Abu-abu.
Gitu ya.
Abu-abu. Nah, ini kan sebetulnya hal yang
Keinginan Presiden Jokowinya sendiri.
Ataukah memang karena tidak mampu berbuat apa apa?
Karena kita tahu bahwa Presiden Joko Widodo.
Ini dalam partai politik bukan ketua umum.
Atau mungkin tidak punya.
Nah, tapi kan presidennya dia.
Masyarakat kan hanya melihat saja.
Oh, ini Presiden Jokowi ini gimana gitu.
Makanya gini loh Mas Indra.
Kemarin tentang rongrongan ideologi Pancasila.
Yang sampai saat ini kita juga.
Nggak tahu gitu kan.
Ini yang ngerong-ngerong ini siapa sih, walaupun saya yakin ada gitu kan.
Ya teriak-teriak gebuk sama tendangnya.
Tiga kali loh. 16 sampai 19 Mei itu.
Ini kan korupsi.
Indra.
Harusnya bisa juga dong, bisa dia.
Bisa juga bilang saya akan gebuk, saya akan tendang.
Nah, itu kan jadi.
Nah, ini satu lagi Mas Indra ya.
Coba kita lihat ada satu kasus yang kok kelihatannya di pause dulu nih.
Sepertinya agak di pause saja.
Ini tidak berlanjut.
Kan ini awal pansus KPK ini kan ingin membuka rekaman Miriam kan.
Sebetulnya itu aja.
Dan itu kan sebetulnya bisa diselesaikan dengan tulis surat.
Nah, tapi kan ini tidak terjadi.
Dan akhirnya berlanjut ke pansus ini.
Dan hampir semua partai politik ikutan.
Di dalam sini.
Nah, tapi kasus ini sendiri pause juga.
Ini ke mana ujungnya kan kita juga nebak-nebak gitu ya.
Kasus iktp ini sendiri yang paling penting sebenarnya begitu.
Di sela-sela ada kasusnya.
Siti Fadila Supari gitu.
Ada kasusnya Amin Rais.
Yang akhirnya membuat beberapa partai politik itu.
Oh iya udah ikut. Gitu kan.
Setuju dengan agenda ini begitu ya.
Nah, ini kan jadi kita melihatnya seperti oke.
Berarti jangan-jangan memang ada hubungannya nih.
Ada relasinya gitu.
Kalau kita mau berniat baik atau kita berpikiran positif lah, oke.
Anggota DPR itu berpikiran positif.
Ingin memperbaiki KPK gitu ya. Ingin.
Pak Jokowi juga memberikan kesempatan kepada DPR untuk memperbaiki KPK.
Dan KPK harusnya begitu gitu ya.
Nah, pertanyaan besarnya.
Haruskah reaktif terhadap sebuah kasus?
Harusnya kan maksudnya dari dulu dulu juga nggak apa-apa.
Kalau mau ada perbaikan.
Kalau mau ada perbaikan ya.
Ya, nggak perlu ada kasus gitu.
Nggak perlu ada kasus, panggil KPK.
Ayo kita perbaiki ya.
Kita perbaiki ya, duduk ya.
Kita duduk bareng-bareng kan ini lagi nggak ada kasus.
Kalau begitu ada kasus kemudian ada pansus.
Kemudian ingin memperbaiki KPK.
Ya, jangan salahkan masyarakat.
Kalau kemudian menganggap ini ada hubungannya gitu.
Kalau dari pernyataan Presiden Jokowi.
Widodo tadi sendiri juga kan ada.
Kalimat atau kata.
Yang mengatakan bahwa.
Kalau memang harus diperbaiki ya diperbaiki.
Anda melihatnya seperti apa?
Ini arahnya lebih condong memang setuju.
Pada angket untuk.
Kemudian sekaligus memperbaiki, menyelidiki.
Yang di dalam KPK itu seperti apa karena.
Mereka sering kali mengatakan bahwa.
Dalam KPK ini memang.
Ada kelompok atau faksi faksi sendiri.
Dan lain lain sebagainya. Ini beberapa orang yang mengatakan ya seperti itu ya.
Menurut Anda perbaikan perbaikan.
Itu memang jalannya.
Kemudian akhirnya adalah revisi.
Nah, ini yang menarik sebetulnya.
Seolah-olah hak angket.
KPK ini yang digalang oleh pansus.
Ini menjadi pintu masuk untuk revisi.
Pernyataan Jokowi yang sifatnya abu-abu juga.
Itu membuktikan bahwa dirinya.
Kita tahu dari 2015.
Atau kegaduhan akibat revisi Undang-Undang KPK.
Jokowi sudah berkuasa.
Juga sempat terjadi, dia juga berkuasa dan.
Pernyataannya juga tegas.
Saya perwakilan eksekutif menolak.
Revisi undang-undang KPK.
Oleh sebab itu RUU-nya.
Mangkrak sampai sekarang.
Nah, tetapi untuk hal yang ini.
Dia tidak menyatakan demikian gitu.
Saya akan tolak dengan cara apa pun, baik secara hukum.
Ataupun secara politik. Nah.
Ini bukti juga bahwa.
Sepertinya Presiden Jokowi juga gerah gitu.
Karena kegaduhan yang
Dia tidak suka mungkin.
Padahal tujuannya baik untuk pemberantasan korupsi.
Yang gaduh adalah ya koruptor itu sendiri kan begitu.
Tapi kemudian jika dia.
Menyetujui angket KPK.
Dan membiarkan KPK diobok obok oleh DPR.
Atau bisa kita persamakan sebagai.
Persetujuan dari Jokowi untuk merevisi.
Undang-Undang KPK yang terakhir kami catat.
Ada 17 poin pelemahan.
Terhadap KPK termasuk. Mungkin bisa diingatkan.
Salah satunya apa Salah satunya adalah kewenangan penyadapan.
Itu yang paling ditunggu-tunggu.
Kewenangan penyadapan yang harus melalui izin pengadilan begitu ya?
Kewenangan penyadapan yang harus melalui izin pengadilan.
Kemudian harus ada pengawasannya dalam arti.
Dalam beberapa periode harus dilaporkan.
Dan dibuka kepada publik.
Ini jelas-jelas sebuah intervensi yang.
Amat sangat melemahkan KPK.
Karena kita tahu penyadapan adalah salah satu alat bukti yang paling kuat.
Dan tidak bisa terbantahkan sampai detik ini.
Kalau memang soalnya adalah pertimbangan politik.
Bukankah ini bikin ngeri-ngeri sedap sebenarnya?
Karena kan hak angket ini.
kalau lihat peraturan perundangan di undang undang md tiga
Adalah ketika hasil.
Pansus mengeluarkan rekomendasi.
Maka rekomendasinya bukan diserahkan kepada KPK.
Kan rekomendasinya diserahkan kepada presiden.
Karena memang sebenarnya perdebatannya.
Hak angket ini kan ada yang mengatakan memang tidak benar.
Secara substansi karena.
Proses obyeknya.
Prosedurnya dan obyeknya begitu, bukan pada KPK.
Tapi pemerintah dan pelaksana undang-undang.
Dalam konteks pemerintahan, bukan.
KPK yang memang berada dalam kekuasaan kehakiman begitu.
Nah, ini jadi lucu.
Ini bagaimana nih kemudian kalau kemudian rekomendasi?
Dikasihkan DPR, dikasihkan kepada presiden.
Presiden tidak punya kewenangan.
Langsung untuk kemudian kepada KPK.
Kecuali kementerian-kementerian begitu di bawah presiden.
Kalau nggak jalankan HMP.
Yang terancam presiden bukan KPK-nya.
Ini bagaimana Anda melihatnya Presiden?
Jadi sebetulnya kan pada saat presiden mengatakan.
Itu ranah KPK.
Sebetulnya kan ada pertanyaan lagi.
Ranah DPR.
Ini ada pertanyaan lagi gitu. Kemudian presiden.
Jangan-jangan mengakui itu kemarin.
Sebuah proses yang.
Mungkin termasuk dari salah satu tujuh.
Keajaiban dunia saat ini gitu kan.
Begitu ditanya langsung talk gitu ya.
Nah, harusnya kan presiden juga bisa bertanya juga gitu.
Coba itu kan.
Sejajar nih DPR sama presiden.
Coba itu DPR dipastikan dulu.
Apakah prosesnya sudah tepat atau belum gitu ya.
Nah, kemudian yang tiga pansus.
Tiga fraksi itu coba tolong ditanyakan kenapa mereka tidak.
Bergabung dengan pansusnya.
Tolong itu diselesaikan dulu.
Sebelum menghadirkan KPK gitu kan. Minimal.
Kalau nggak mau ngomong gebuk tendang.
Bicara gitu sebaiknya.
Teman-teman di DPR menyelesaikan dulu masalah internal.
Sebelum KPK hadir di acara itu kan enak.
Tapi memang mungkin ya kalau presiden.
Sebenarnya memanggil ketua umum ketua umum.
Partai politik itu tidak ngomong ini.
DPR atau tidak DPR begitu.
Bukan dpr tapi memanggil ketua umum ketua umum.
Parpol atau petinggi petinggi parpol terkait ini.
Itu udah terjadi.
Nggak usah terkait ini langsung lah.
Ketua umum partai politik kan.
Kan kemudian kalau begitu dipanggil kan.
Framingnya, oh di presiden mau.
Melakukan reshuffle kabinet. Gitu kan.
Nah, jadi maksud saya juga.
Masyarakat nggak langsung menunjuk, oh.
Ini pasti presiden panggil gara-gara.
Ada pansus KPK nih kan.
Pasti framingnya itu, oh ini mau reshuffle nih.
Nah, tapi pada saat itu terbentuk opini bahwa.
Ya presiden bisa mengatakan bahwa.
Ini nggak ada reshuffle, tapi ini terkait dengan.
Perbincangan di.
Sebelum kita break, saya ingin garis bawahi singkat saja.
Begitu untuk apa namanya?
Kesimpulan di segmen ini.
Ketika presiden mengatakan itu ranah DPR.
Itu ranah DPR. Seolah-olah frame di masyarakat.
Ini karena kewenangan DPR.
Tapi sebenarnya menurut Anda tidak seperti itu ya. Presiden bisa.
Masih punya cara lain ya. Bisa banyak melakukan
Bisa dia lakukan ini ya?
Sekedar bertanya apakah prosesnya.
Sudah betul di DPR.
Kan dia presiden kita.
Kalau Henry Satrio atau Indra yang nanya kan ya nggak apa-apa.
Kalau dicuekin DPR gitu kan.
Tapi kalau presiden yang tanya, tanyalah ke salah satu.
Ketua parpol itu sebetulnya sudah beres.
Belum sih prosesnya kan bisa juga begitu.
Saya tertarik kembali kalau boleh sebelum kita break.
Kita akan lihat terlebih dahulu.
Ketuk palu di paripurna apakah memang.
Masih sempat untuk dilihat.
Bagaimana sebenarnya saat ketuk palu.
Tujuh keajaiban dunia tadi ya.
Hak angket terhadap KPK ini terjadi?
Nanti kita akan putarkan di segmen selanjutnya.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Serangan terhadap Komisi Pemberantasan Korupsi KPK seakan terus datang dari berbagai penjuru. 11
Penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Disiram air keras oleh orang tak dikenal.
Peristiwa ini terjadi saat
Novel tengah mengungkap kasus megakorupsi.
KTP elektronik yang diduga melibatkan
Sejumlah mantan anggota DPR.
Di Gedung Dewan, upaya pelemahan lembaga.
Anti rasuah juga terus bergulir.
Meski dinilai melanggar Undang-Undang MD3.
Karena tidak semua fraksi mengirim perwakilannya.
DPR tetap bersikukuh.
Membentuk pansus hak angket KPK.
Selain meminta KPK membuka rekaman pemeriksaan.
Terhadap tersangka pemberi keterangan palsu.
Miriam S. Haryani, Pansus berdalih.
Penyelidikan terhadap KPK.
Justru bertujuan untuk memperkuat KPK.
Selain itu, DPR juga menggagas
Rencana revisi Undang-Undang KPK.
Sejumlah poin dalam revisi undang-undang tersebut.
Dinilai akan memperlemah KPK.
Salah satunya terkait penyadapan.
KPK harus berani.
Namun berbeda dengan beberapa tahun silam.
Di saat KPK tersandera.
Kali ini tidak ada gelombang dukungan yang masif terhadap KPK.
Seperti tahun 2012 lalu misalnya.
Setelah gedung KPK.
Diserbu puluhan polisi yang berniat menangkap.
Novel Baswedan yang saat itu.
Tengah menangani kasus simulator SIM dengan tersangka.
Mantan Kakor Lantas Polri.
Gelombang dukungan terhadap KPK seakan tak ada habisnya.
Lini masa Twitter.
Dipenuhi tagar Save KPK.
Dan presiden ke mana.
Tak hanya di media sosial.
Masyarakat dan sejumlah tokoh pun memenuhi gedung KPK.
Untuk memberikan dukungan secara langsung.
Sebut saja mantan Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Dan Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan.
Yang saat itu menjabat sebagai rektor.
Aksi Save KPK kembali berlanjut.
Pada awal tahun 2015.
Saat mantan Wakil Ketua KPK Bambang Wijoyanto.
Terkait kasus dugaan menyuruh pemberian keterangan palsu.
Dalam sidang Mahkamah Konstitusi.
Para pegiat anti korupsi dan sejumlah tokoh.
Dari berbagai kalangan serta berbagai elemen masyarakat.
Pun gencar memberi dukungan moral terhadap KPK.
Kini 2 bulan sudah berlalu.
Sejak penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Namun polisi masih
Belum berhasil mengungkap pelakunya.
Meski begitu, tidak banyak suara-suara kritis.
Dari para tokoh yang dulu kerap mendukung KPK.
Kecuali dari sejumlah pegiat anti korupsi.
Jangan tadi ada konspirasi konspirasi.
Ada pihak-pihak tertentu.
Yang berupaya sebenarnya apa ya?
Menjegat gitu ya.
Para penyidik Polri.
Agar kasus ini tidak naik ke mana-mana.
Nah, ini yang harusnya juga dibaca.
Betul oleh Pak Presiden Jokowi.
Pak Presiden jangan sekedar hanya
Penyerangan Novel, tapi tidak melakukan proses.
Evaluasi 60 hari atau 2 bulan ini.
Menurut kita sih waktu yang cukup.
Karena kalau 2 bulan aja nggak di apa, nggak.
Menemukan titik terang.
Atau dikatakan mereka jalan.
Saya agak khawatir setelah 2 bulan.
Bahkan mungkin bisa lebih.
Pansus hak angket KPK juga dibiarkan.
Terus berjalan meski jelas melanggar.
Undang-Undang MD3 yang dibuat sendiri oleh DPR.
Bahkan Presiden Joko Widodo.
Pun tak bisa berbuat banyak.
Karena masalah angket adalah domain legislatif.
Hal ini memunculkan pertanyaan.
Mengapa saat ini gelombang dukungan
Terhadap segala upaya pelemahan KPK.
Tidak semasif dahulu.
Apakah kekuatan tersebut telah bergeser?
Mengurusi isu-isu lain yang dianggap.
Lebih penting dari upaya.
Mira Marisa, CNN Indonesia.
Ya, ini menarik sekali kalau memang.
Kalau kita lihat beberapa kasus.
Yang mendera KPK, ada cicak buaya pertama.
Cicak buaya kedua.
Kemudian ada kriminalisasi.
Terhadap pimpinan KPK.
Dan lain sebagainya.
Begitu banyak ya satu gelombang dukungan.
Apakah kejadian yang sekarang ini
Kurang apa ya, kurang mengancam KPK.
Misalnya penyerangan terhadap Novel.
Diduga melemahkan KPK.
Angket terhadap KPK.
Penyelidikan terhadap KPK.
Ini kan juga agak aneh juga sebenarnya.
Apakah kurang mengancam?
Dibandingkan cicak buaya yang seperti dulu.
Sehingga kalau lihat sekarang.
Berintegritas itu absen.
Sekarang itu Bang Hendri.
Kalau Bang Henry menyoroti ini juga atau?
Cuman media aja yang agak.
Sensitif melihat ini.
Enggak lah, ini kan mungkin ada yang.
Lebih besar yang mesti diperhatikan.
Ini tentang kebinekaan.
Misalnya, kemudian tentang.
Ideologi Pancasila. Gitu kan.
Kalau hal ini kita juga bisa tanya kan.
Kepada Dewan Pengarah UKPIP kemarin.
Yang baru dibentuk sama presiden.
Kan itu pasti kalau ditanya.
Gimana Pak tentang korupsi? Pasti semuanya anti.
Itu. Makanya kita tanya aja itu pendapat.
Mereka gimana gitu kan. Nah, ini.
Soal hak angket ya terhadap KPK. Ya, misalnya itulah kan.
Itu ada masuk. Kemudian.
Coba kita juga tanya para relawan.
Presiden Jokowi kemarin kan juga.
Banyak orang-orang hebat tuh, banyak aktivis-aktivis juga.
Coba ditanya juga ke mereka gitu.
Tidak sesuai dengan kewajiban sebagai komisaris.
Atau gimana gitu ya. Boleh aja gitu.
Jadi maksudnya ada yang sudah ditarik ke gerbong.
Kekuasaan begitu ya.
Oh itu Indra yang ngomong ya?
Nah, kira-kira demikian.
Makanya menurut saya saat ini kan sebetulnya.
Kita kan berharap kepada Presiden Jokowi.
Nawacita yang diagung-agungkan itu kan kita setuju.

Posisi.
Presiden Jokowi yang berada di garda paling depan.
Terhadap pemberantasan anti korupsi kita setuju juga.
Tapi jangan sampai.
Kemudian anti korupsi ini dianggap tidak lebih penting.
Misalnya. Karena kebinekaan itu sendiri.
Kan sebetulnya yang penting itu adalah.
Tunggal Ikanya, bukan hanya binekanya.
Nah, itu balik lagi ke anti korupsi ini lah.
Jadi menurut saya mudah-mudahan.
Memang ada niat baik di semua ini.
Gitu ya. Kemudian.
Setelah selesai ini juga.
Mungkin presiden juga bisa memberikan arahan arahan.
Ini sebetulnya kemudian.
Sejauh mana kemudian dia membebaskan.
Kepada DPR. Karena kan.
Kalau tidak, nanti masyarakat bertanya-tanya.
Ada apa dengan Presiden Jokowi?
Setiap kali ada kasus yang.
Berkait dengan KPK.
Kemudian menjadi abu-abu.
Mana perintah untuk.
Bila ada yang
Mencegah atau menghalang-halangi penyelidikan.
Terhadap Novel Baswedan.
Saya gebuk, saya tendang, nah, itu nggak juga ada.
Jadi gebuk dan tendang ini.
Terus terang menjadi trademark.
Kemudian menjadi dasar.
Pembanding di setiap kebijakan-kebijakan.
Yang ada kaitannya dengan negara ini.
Yang berkaitan dengan presiden.
Apakah presiden bisa setegas dan tenang itu?
Untuk yang isu yang lain termasuk.
Soal KPK atau.
Pemberantasan korupsi di Indonesia. Mudah-mudahan saja.
Mudah-mudahan saja presiden bisa mengatakan itu.
Gebuk tendang, periksa.
Pelaku kekerasan.
Novel Baswedan gebuk tendang juga untuk.
Orang-orang yang berusaha untuk menghalangi.
Negara ini memberantas korupsi.
Mas Julius, kalau Anda juga
Mengamati tentang bagaimana serangan-serangan terhadap.
KPK, pertanyaan yang sama sebenarnya.
Di masa-masa yang lalu begitu banyak tokoh.
Berintegritas yang kemudian.
Juga bersuara bahkan sampai meminta kepada.
Presiden saat itu begitu ya.
Untuk mencari jalan tengah agar.
Tidak terjadi kebuntuan antara hubungan.
Polisi dan KPK saat itu ya.
Apakah pertanyaan kemudian sekarang kan seperti sepi.
Aktivis-aktivis yang masih aktif saja.
Yang kelihatan bersuara begitu tanpa merendahkan.
Mereka tentu saja tidak ada maksud seperti itu.
Tapi kan ketokohan ketokohan yang hadir ini.
Menjadi penting. Kalau sekarang kesannya.
Sepi, senyap. Apakah pertanyaannya?
Apakah memang sekarang.
Tidak terlalu mengancam isu yang sekarang terhadap.
KPK kurang garang atau bagaimana?
Sebenarnya Anda melihatnya? Anda menyoroti ini juga tidak?
Kita juga bekerja dalam menolak.
Menggalang dukungan publik termasuk daripada.
Para tokoh-tokoh itu sendiri. Memang.
Konstelasinya berbeda. Ini bicara.
Agak melenceng ke politik sedikit.
Karena kita tahu konsolidasi yang.
Dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Konsolidasi politik ini bukan hanya kepada
Partai politik dan politisi-politisi.
Tetapi kita juga tahu ada yang namanya jamuan makan siang.
Jamuan makan siang ini.
Yang kemudian mengubah konstelasi.
Gerakan masyarakat sipil. Kenapa?
Karena di antara mereka adalah tokoh-tokoh masyarakat sipil.
Yang biasanya ikut gebuk.
Dan tendang bersama para aktivis.
Utamanya soal KPK.
Dan kita tahu.
Beberapa teman-teman masyarakat sipil.
Juga mulai tercerabut dan duduk di kekuasaan.
Saya tidak akan mengatakan itu sebagai.
Hal yang negatif, tetapi.
Indikator paling nyatanya adalah.
Apakah ketika duduk dalam kekuasaan?
Gebuk tetap tendang seperti ketika.
Apalagi di lingkaran istana kalau kita lihat.
Kan banyak sekali ya aktivis-aktivis.
Dari KPK banyak sekali begitu ya.
Ada yang pernah jadi jubir KPK.
Aktivis dari apa?
Pegiat anti korupsi dan lain sebagainya.
Artinya tidak perlu lagi ada mekanisme kami mengajukan permohonan.
Bicara dengan perwakilan presiden karena dia sudah.
Tertanam di dalam. Artinya presiden sudah.
Mendapatkan satu pertimbangan dari.
Dirinya sendiri, dari kubunya sendiri.
Dan sepatutnya tegas menolak begitu.
Baik, kita akhiri perbincangan malam hari ini.
Kita berharap memang pernyataan Presiden.
Joko Widodo yang tidak ingin KPK.
Lemah ini diwujudkan secara nyata dan.
Ada pernyataan yang lebih tegas lagi.
Terhadap agar KPK.
Tetap bisa mengerjakan tugas-tugasnya.
Sebagai pemberantas korupsi di Indonesia.
Terima kasih Bang Indri Satrio.
Terima kasih Mas Julius Ibrani, nanti kita akan.
Ulas lagi lebih lanjut bagaimana.
Sikap dari istana terkait dengan hal ini.
terima kasih selamat malam